Alif, sampai juo akhirnyo.
Lo tumben banget telepon gue pagi-pagi, kenapa?
Enggak, gue cuma pengen nyampein pesan aja.
Si Wulan mau ketemu sama lo.
Si Wulan mau ketemu sama lo.
Iya sih, nggak maksud gue ya nggak nyangka aja.
Jadi Wulan mau ketemu sama gue. Di mana?
Di taman dekat rumah Wulan ya, pagi ini jam 8, oke?
Oke, gue pasti datang.
Oke. Oh iya Man, satu lagi. Lo jangan nelfon.
Eh, datang juga akhirnya.
Tadi itu gue habis datang acara syukurannya Roman.
Sebentar doang lah datang.
Kok tadi lo gak datang sih?
Sam, gimana gue mau datang?
Ini uang buat bayar biaya rumah sakit nyokap lo.
Sam, sebenarnya gue mau ngomong kalau gue udah gak perlu lagi duitnya.
Lo dapat pinjaman dari mana?
Enggak lah. Jadi lo bisa simpen duitnya, oke?
Aneh, kenapa gue kecewa gini ya Karin nolak bantuan gue?
Terus dia dapat bantuan dari siapa?
Apa dari Martin?
Sorry Sam, gue gak berani terima uang itu.
Gue gak mau dianggap matrein lo.
Musim hujan begini enaknya makan sup ayam ini.
Ini buat Oman.
Kenapa bisa ada di sini ya?
Ini untuk kau, Man.
ini untuk kau man
Apa ini, Mak? Dari siapa?
Mama juga tak tahu, tadi Mama temukan di depan.
Tapi ada tulisannya itu nama kau.
Pastilah untuk kau, ya kan?
Ya kau buka saja.
Itu kan buku.
Buku puisi penyair kesayangan kau itu kan?
Pastilah orang yang berikan buku itu dekat dengan kau.
Karena dia tahu.
Penyair kesayangan kau itu Pak Sapardi.
Dari siapa ya?
Ya sudah, Mama masak dulu ya. Ini dari siapa ya? Lo tumben banget.
Di taman dekat rumah Wulan ya.
Pagi ini jam 8, oke?
Gue pasti datang.
Oke. Oh iya Man, satu lagi.
Lo jangan nelfon Wulan ya. Langsung aja datang.
Oke? Nah, yaudah bye ya, Man.
Serius Wulan mau ketemu sama gue?
Kado itu beneran dari Wulan.
Gue ketemu sama Wulan.
Semoga masih ada kesempatan.
Lan, jogging yuk.
Tumben banget lo ngajakin joggingnya dadakan banget.
Gak apa-apa, gue lagi pengen aja.
Di taman dekat rumah lo, jam 8 pagi ini.
Kalau gitu gue siap-siap dulu.
Oke, inget jam 8.
Mudah-mudahan mereka beneran baikan.
Capek gue liat mereka berantem terus.
Sekarang waktunya nikmatin kopi coklat baru.
Ini Non, kopi coklat barunya pesanan Non.
Wangi banget, Bi.
Kalau kayak gini, nanti aku makin semangat deh joggingnya.
Ya sudah, saya kembali ke belakang dulu ya, Non.
Ya, makasih ya, Bi.
Mah, kayaknya ini hari libur deh.
Papa ke kantor juga?
Iya, sebentar aja.
Soalnya ada klien papa yang harus balik juga ke sini.

Kamu sendiri mau ke mana?
Aku diajak Yasmin buat jogging.
Di taman deket perempatan depan.
Bareng Papa aja ya.
Salam dulu sama Mauti anak kamu, ya.
Apa? Udah jam berapa nih? Yasmin nungguin aku loh.
Ntar kalau dia nunggu kelamaan kan gak enak.
Ntar aja deh.
Aku ke mobil duluan ya.
Kenapa Wulan menghindar dari Tiana terus ya?
Suaminya Tiana udah berangkat.
Hari ini juga dia akan tahu kebenaran tentang istrinya.
Sehabis kamu olahraga sama Yasmin.
Pulang ya, Nak. Siap.
Papa hati-hati ya. Iya. Dah. Dah. Yasmin udah nyampe belum ya?

jangan lupa like subscribe dan share ya